Bagaimana kemudian media memotret peristiwa diberhentikannya 57 pegawai KPK?
Yang kemudian juga ada manuver Trunojoyo di ujung pemecatan para pegawai KPK ini.
Kita akan bahas seperti biasa di hari Minggu bersama dengan para jurnalis senior di Editorial View malam hari ini.
Sudah bergabung ada Mas Revolusi Riza, Wakil Pemimpin Redaksi.
Dan juga Kepala Peliputan dari CNN Indonesia TV.
Dan nanti juga bergabung bersama dengan Mas Revo ada Mas Budi Setiarso.
Kepala Pemberitaan Korporat dari Tempo.
Jadi saya akan lanjutkan dulu mulai bersama dengan Mas Revo.
Selamat malam, Mas Revo.
Selamat malam, Reinhard.
Baik, Mas Revo, pekan ini publik tentu dan media menyoroti 57 pegawai KPK.
Yang sudah diberhentikan di tanggal 30 September yang lalu.
Ada banyak pertanyaan sebetulnya dari masyarakat.
Terkait dengan manuver dari kepolisian yang tiba-tiba di ujung menawarkan para pegawai ex KPK ini.
Untuk bergabung ke dalam lembaga Polri.
Apakah kita juga punya pertanyaan dan kebingungan yang sama?
Atau bagaimana kemudian kita memotret peristiwa pemberhentian dari 57 pegawai KPK?
Yang kemudian ada penawaran dari pihak kepolisian.
Ya, ini menarik ya Reinhardt ya, fenomena ini.
Begini, semua institusi negara, apalagi institusi itu berkaitan dengan keamanan dan pertahanan gitu ya.
Itu kan pasti punya standar wawasan kebangsaan gitu ya.
Institusi institusi tersebut dalam merekrut pegawainya pasti punya standar lah.
Tentang wawasan kebangsaan.
Kalau dalam konteks dulu misalnya ya, ketika sebelum reformasi.
Ada penataran P4.
Kira-kira kan begitu.
Harus lulus penataran P4 sekian ratus, 100 jam misalnya.
Untuk menjadi eselon berapa gitu ya.
Dulu kan kalau misalkan jenjang sekolah menengah pertama.
Sekolah menengah atas dan kuliah juga setiap awal awal apa namanya awal awal masuk.
Kan juga ada penataran P4.
Artinya ada standar lah terkait dengan wawasan kebangsaan.
Nah, yang menarik adalah ketika ada 52.
Pegawai dinyatakan tidak lolos wawasan kebangsaan di satu institusi.
Kemudian bisa diterima di institusi lainnya.
Nah, ini kan juga menimbulkan kebingungan.
Apakah standar wawasan kebangsaannya berbeda?
Atau apakah ada muncul pertanyaan lain?
Kalau misalkan itu bisa diterima di institusi yang satu.
Kenapa di institusi yang lain tidak diterima, tidak lulus?
Kenapa mereka tidak lulus misalnya?
Jadi ada beberapa pertanyaan kan.
Seharusnya kan kalau misalkan tidak lulus ya tidak lulus saja gitu.
Apakah memang kemarin sengaja tidak diluluskan?
Kan kita juga, ini kan juga sebuah pertanyaan dari awal ya.
Kita kan menduga menduga dan kemudian menganalisa kenapa kok sampai.
Apa namanya, nggak lulus misalnya.
Padahal nama-namanya juga kita tahu beberapa nama-namanya itu.
Ada yang selama ini menjadi mentor untuk tes wawasan kebangsaan.
Kemudian ada juga yang lulusan akademi kepolisian, ada juga macam-macam gitu.
Disebut-sebut sebagai isunya adalah isu Taliban misalnya.
Tapi ternyata tidak semuanya juga muslim.
Lain, ada yang Buddha, ada yang Kristen, ada yang Katolik dan sebagainya. Gitu.
Jadi banyak pertanyaan sebenarnya memang sejak awal di isu wawasan kebangsaan ini.
Terlebih sekarang kemudian kok tiba tiba diterima di kepolisian.
Apakah ini sebagai politik jalan tengah?
Apakah ini politik dua kaki dan sebagainya.
Jadi masih banyak memang, Reinhardt, pertanyaan.
Dan kemudian kalau misalkan diterima di kepolisian.
Nanti mereka akan ditempatkan di mana?
Akan mengurusi apa dan sebagainya.
Itu pertanyaan-pertanyaan itu yang ke depan masih harus terus kita pantau ya, Reinhardt ya.
Yang juga jadi pertanyaan adalah sampai saat ini kita belum tahu.
Sikap dari ke-57 ex pegawai KPK ini ya.
Menunggu kepastian apakah mereka akan menerima tawaran itu.
Atau kemudian akan menolaknya.
Ini juga belum ada penjelasan yang cukup clear dari mereka ini. Apa yang
Apa yang kemudian kita soroti dari sikap yang kemudian belum diambil oleh para ex pegawai KPK ini?
Betul, kalau ketika kita mencoba mengkonfirmasi pada minggu-minggu ini ya Reinhard.
Ketika Polri kemudian menawarkan 57 pegawai KX ya.
Ex pegawai KPK itu masuk ke kepolisian.
Saat ini ada tiga kubu lah ya yang bisa kita katakan demikian.
Satu kubu adalah menerima gitu, masuk ke akan menerima tawaran kepolisian.
Satu kubu masih pikir-pikir dan ada kubu ketiga yang saat yang paling tidak sampai ya katakan tidak KPK atau tidak sama sekali.
Seperti itu ya.
Tapi ini masih omongan omongan di belakang layar.
Artinya masih omongan-omongan yang kita belum apa.
Mereka sendiri juga mengatakan kami masih akan berkoordinasi dengan 57 untuk menyamakan sikap.
Jadi ini juga masih yang kita tunggu apakah 57 orang ini akan menerima atau menolak atau bagaimana gitu.
Tapi kan juga 57 ini juga terdiri dari beberapa level.
Tidak semuanya penyidik, ada juga yang orang-orang misalnya litbang, kemudian office boy dan sebagainya.
Nah, ini menarik, tapi tidak-tidaknya ini menarik yang minggu ini akan terus kita ikuti gitu.
Jawabannya seperti apa. Oke.
Oke, saya sapa Mas Revo sudah bergabung, Mas Budi Setiarso, Mas Buset dari Kepala Pemberitaan Korporat dari Tempo.
Mas Budi Setiarso, selamat malam Mas.
Sorry terlambat dikit ya.
Kabar baik ya.
Ada Mas Revo juga bergabung bersama dengan kita malam hari ini.
Oke, saya langsung ke Mas Budi Setiarso.
Kalau dari Tempo bagaimana sorotan terkait dengan peristiwa bahasanya 3G30 STWK gitu ya.
Apa yang menarik, apakah ada temuan atau penelusuran dari Tempo dari peristiwa ini?
Oke, saya tidak terlalu jelas suaranya karena sedikit terputus-putus.
Tapi suara saya apakah cukup jelas?
Cukup jelas, Mas Buset?
Oke. Oke, jadi yang pertama barangkali yang perlu saya sampaikan.
Tawaran dari kepala kepolisian ini adalah satu perkembangan yang menarik ya.
Melihat ini adalah sebuah bagian.
Dari permainan politik yang kita mulai sejak 2019 kan.
Ketika undang-undang KPK yang lama direvisi.
Cepat dalam waktu yang tidak wajar begitu.
Kita bisa melihat di keputusan MK misalnya.
Terus kemudian dalam aturan peralihannya kan memang 2 tahun sejak 2019.
Itu ada alih status dari pegawai KPK menjadi.
Dan ini adalah bagian akhir yang ya babak akhir untuk menjadikan KPK sebagai instrumen eksekutif.
Dan ada proses yang kemudian disebut sebagai tes wawasan kebangsaan.
Nah, ini sebenarnya bagian permainan yang.
Dan sekarang setelah tenggat waktu hampir selesai.
Lalu kemudian muncul tawaran dari kepolisian untuk menampung 57 plus 1 ya.
Sebetulnya ya. Sekarang udah 58 karena.
Satu lagi beberapa hari yang lalu diputuskan juga tidak lulus.
Ini sebenarnya satu pegawai yang tadinya menempuh pendidikan di luar negeri.
Tapi kemudian mengikuti tes susulan ya.
Dan ini juga dinyatakan tidak lulus.
Hanya sehari setelahnya dia tidak boleh lagi masuk KPK.
Jadi tanggal 29 SK-nya ditandatangani.
Tanggal 30 ini bisa masuk KPK.
Ini secara undang-undang ketenagakerjaan.
Ini sebenarnya juga satu.
persoalan lain lagi ya.
Kan biasanya ada one manatif gitu kan.
Bahwa setiap pekerja yang diputus hubungan pekerjaannya ya 30 hari setelahnya baru di efektif berlaku hubungan.
Tapi ini di KPK adalah satu hal yang luar biasa.
Ada satu orang pegawai KPK yang dinyatakan tidak lulus.
Dan besoknya udah harus tidak boleh bekerja.
Nah, ini tawaran kepala kepolisian saya pikir perkembangan yang menarik.
Tapi kita masih sampai sekarang kita belum melihat detailnya seperti apa.
Orang itu nanti akan ditempatkan di mana.
Lalu apakah semua posisinya sama?
Sementara kita tahu dari 58 itu ada yang levelnya itu sudah level tinggi gitu ya.
Kalau di kepolisian mungkin sudah level bintang 2 kan.
Karena dulu dia deputi.
Deputi yang juga tidak lulus tes wawasan kebangsaan.
Entah apa sebabnya gitu.
Apakah dijadikan dalam satu kotak yang sama?
Lalu kemudian tugasnya apa.
Itu kita sama sekali belum paham.
Jadi saya kira nanti kita akan bisa tawaran Kapolri itu akan seperti apa.
Itu telah ada detail-detailnya.
Jadi devilnya itu ada di detailnya gitu.
Kalau kita belum bisa melihat detailnya, maka kita tidak bisa melihat.
Apa sih sebenarnya tawaran kami?
Tapi sebagai sebuah gestur.
Ini adalah barangkali yang pertama dan yang juga terpenting adalah pengakuan.
Bahwa tes wawasan kebangsaan yang dilakukan oleh KPK di bawah Pak Firly Bahuri ini adalah satu langkah yang bermasalah gitu ya.
Sehingga ini kalau nggak bermasalah tentu saja itu kan hasilnya diakui oleh semua institusi negara ya.
Tapi ini oleh kepolisian diakui dan bahkan ditampung.
Itu artinya kan sebenarnya tesnya bermasalah.
Dan hasilnya juga.
Dan itu mengkonfirmasi temuan dari Komnas HAM, temuan dari Ombudsman Republik Indonesia.
Lembaga negara yang menyatakan bahwa ada abuse of power ya dari tes wawasan kebangsaan.
Yang kemudian membuat 57 plus 1 itu tidak lulus gitu ya.
Dan begitu ada tawaran kepolisian.
Untuk menampungnya, saya kira label.
Atau stempel bahwa mereka itu misalnya anti Pancasila.
Tidak memiliki wawasan kebangsaan.
Itu adalah liable yang kemudian di.
Karena ada semacam pengakuan dari kepala kepolisian gitu secara tidak langsung.
Ini saya kira perkembangan yang penting, tapi kita masih akan menunggu detailnya seperti apa gitu, Mas.
Mas Budi Setiarso, artinya kalau tadi Anda katakan ini sebagai bagian dari permainan politik.
Yang kemudian ditunggu tunggu kan adalah sikap presiden ya.
Apakah sebagai sebuah tawaran dari Kapolri?
Apakah ini kita bisa baca bahwa memang presiden
Apakah Tempo juga membaca bahwa Presiden memang menyetujui rencana ini?
Atau ini juga menjadi bagian dari rangkaian permainan yang tadi sejak awal sudah Mas Buset sampaikan?
Ya, ini kan sebetulnya kalau call utamanya kan kita harus mengikuti.
Rekomendasi dari Ombudsman yang pertama ya.
Di situ kan ada semacam perintah untuk mengoreksi dari keputusan KPK.
Yang ya namanya alih status ya tidak ada saya.
Cuman memindahkan aja dari dulu pegawai KPK sekarang menjadi ASN kan sesuai dengan undang-undang KPK.
Tapi artinya tidak perlu ada ujian gitu.
Karena memang namanya alih status, ini bukan seleksi kepegawaian.
Ini bukan orang yang tidak punya kemampuan lalu diseleksi untuk masuk ke pegawai.
Mereka udah berpuluh-puluh tahun.
Sebagian menempuh pendidikan di luar negeri untuk penyidikan, untuk investigasi.
Dan saya kira begitu mereka dipotong, kemampuan mereka tidak digunakan, itu adalah kerugian yang besar buat negara gitu ya.
Jadi apa namanya, ini bukan, ini adalah alih.

Itu sudah dinyatakan dengan tegas.
Oleh Ombudsman Republik Indonesia, oleh Komnas HAM, ada abuse of power.
Ini saya kira yang pertama adalah harus diikuti itu.
Dan itu kan perintahnya kepada KPK.
Dan KPK tidak mengikuti.
Kemudian ombudsman melaporkannya kepada atasannya dalam hal ini sebagai kepala eksekutif ya, pemimpin tertinggi eksekutif kan presiden.
Artinya sebenarnya di situ ada kewajiban dari pemerintah untuk mengikuti ombudsman.
Ombudsman itu wakil masyarakat ya.
Masyarakat yang berbeda dengan pengadilan ya.
Ini adalah semacam hak atau perlindungan buat hak hak masyarakat yang menjadi korban dari maladministrasi pemerintahan.
Nah ini mereka sudah mengeluarkan rekomendasi kepada KPK tidak dituruti, lalu naik ke presiden sebagai kepala pemerintahan, sebagai tertinggi.
Kita perlu menantikan apakah itu kemudian diikuti oleh pemerintah sebagai bagian dari pelaksanaan supremasi.

Apalagi kemudian ditambah dengan Komnas HAM yang di situ ada banyak sekali temuan-temuan yang bisa dibaca dan menunjukkan bahwa TWK itu memang bermasalah gitu kan.
Nah, kalau kemudian diturunkan dari kewajiban pemimpin tertinggi pemerintahan kepada Kapolri, saya kira ini juga menarik ya.
Ini apa ini, apa namanya, proses permainan seperti apa ini yang.
Lagi-lagi kalau menurut saya itu adalah ya ini perkembangan yang menarik.
tapi pertama tadi karena ini adalah perkembangan yang menarik
Karena artinya pengakuan bahwa TWK bermasalah, tapi kita masih akan menunggu detailnya.
Sambari itu saya kira ya sih idealnya adalah keputusan Ombudsman, keputusan Komnas HAM itu dituruti, dan dengan gampang itu sebetulnya ya dialihkan saja statusnya 58 orang itu.
Dan kita bisa akan mendapatkan orang orang yang berkualitas ya.
Orang-orang yang sebagian menempuh pendidikan di luar negeri.
Mengungkap kasus-kasus besar korupsi di negeri ini ya.
Katakanlah iktp, bansos, apa pun kasus itu mereka saya kira banyak terlibat dalam pengungkapan itu.
Dan karena itu kalau kemudian dialih statuskan, ini mungkin yang kehilangan muka gitu ya.
Tapi ini sebenarnya bagi negara itu saya kira akan baik gitu ya.
Kan kita sebenarnya nggak boleh menghakimi orang-orang itu.
Enggak berwawasan kebangsaan.
Faktanya mereka adalah orang-orang yang sudah bertahun-tahun membersihkan negara praktek-praktek korupsi gitu kan.
Nah ini ya tawaran yang pertama sebetulnya yang lebih baik adalah mengalihkan status mereka seperti undang-undang.
Bukan menyeleksi ya.
Undang-Undang KPK menyebutkan alih status dalam 2 tahun.
Bukan menyeleksi mereka untuk menjadi ASN.
Nah, ya itu saya kira apa namanya?
Call atau tugas atau wewenang dari presiden dalam hal ini karena memang sudah dinaikkan dari tadinya hak koreksinya.
Atau perintah mengoreksi dari Ombudsman sekarang dinaikkan ke presiden karena perintah koreksi itu tidak dipenuhi ya oleh pimpinannya KPK.
Dengan berbagai alasan gitu.
Dan ya ini sangat menurut saya tidak mencerminkan sebuah lembaga yang kredibel, menghormati putusan lembaga lain.
Sebagai bagian dari etik antar lembaga gitu.
Mas Revo, buat KPK, bagi KPK, mungkin tanggal 30 itu adalah terakhir dan bahkan Wakil Ketua KPK Pak Alexander Marwata sudah mengatakan tidak ada urusan lagi dengan 57 plus 1 pegawai KPK yang sudah diberhentikan.
Tapi buat mereka ini belum selesai karena masih menunggu kemudian bagaimana sikap Presiden terhadap temuan dari Ombudsman dan juga Komnas HAM.
apakah kemudian kita masih mendorong untuk perlu kembali ke keputusan
Presiden untuk sekali lagi menyampaikan itu kepada publik sikapnya.
Atau kemudian kita memang mendorong bagaimana kemudian kepolisian menjelaskan detailnya seperti apa?
Karena yang tadi juga Mas Buset sampaikan, ini kan belum jelas ya detail yang ditawarkan oleh Kapolri itu bagaimana bentuknya.
Juga tadi Mas Revo menyoroti mereka ini akan ditaruh di mana begitu.
Nah, apa yang perlu kita dorong setelah ini?
itu yang akan kita bahas nanti
Kita break dulu ya.
Kami akan segera kembali sesaat lagi. Anda kembali di Newscast, saya masih bersama dengan Mas Rey.
Mas Revo, kita bicara kemudian setelah ini.
Bagaimana kemudian kita melihat apakah kita masih bisa mendorong untuk presiden angkat bicara lagi soal ini karena tampaknya ke 57 plus 1 pegawai KPK.
Ex pegawai KPK ini masih menanti sikap pemerintah atas temuan Ombudsman dan juga Komnas HAM.
Sambil juga menanti penjelasan dari Kapolri.
Soal tawaran itu.
Apakah itu masih penting untuk kita dorong atau sekarang memang bolanya sudah dilempar ke Polri, Mas Revo?
Sampai saat ini kita masih menunggu ya, Reinhardt, Presiden kembali berbicara gitu ya.
Karena kan memang seperti tadi disampaikan Mas.
Ada dua rekomendasi dari ombudsman itu.

yang kedua merangkul keputusan pimpinan kpk
Koreksi atas keputusan pimpinan KPK.
yang ketiga merangkul keputusan pimpinan kpk gitu ya
Merekomendasikan presiden untuk mengambil alih keputusan penetapan hasil.
Apa namanya, hasil alih status pegawai KPK menjadi ASN itu.
Jadi sampai sekarang memang ya kita masih menunggu ya.
Walaupun Kapolri ini tentu bawahan presiden.
Dan ketika akan mengambil alih 57 pegawai KPK itu, Kapolri juga berkoordinasi dengan melaporkan kepada Presiden.
Jangan sampai gini, kita kan.
Masih ingat ketika dulu ada.
Revisi Undang Undang KPK.
Presiden pada waktu itu tidak.
Tidak ditandatangani gitu.
Tidak ditandatangani oleh presiden.
Tapi kan pada akhirnya.
Revisi undang undang KPK.
Tersebut akhirnya disahkan.
Karena kalau misalkan presiden tidak menandatangani.
Dalam 30 hari proses.
Perundangannya tetap berjalan.
Nah, kita kan.
Di satu sisi.
Kalau di kasus yang dulu revisi.
Undang-Undang KPK itu tentu kita bisa.
Menilainya seperti ini, apakah
Memang presiden pada waktu itu.
Tidak menandatangani karena.
Memang tidak setuju dengan revisi Undang Undang KPK.
Presiden pada waktu itu mengambil.
Langkah dalam tanda kutip langkah.
Sedikit lebih aman gitu ya. Tidak menandatangani.
Artinya presiden tidak setuju, tapi.
Beliau tahu bahwa ini akan terus.
Bergulir gitu karena konstitusinya.
Mengatakan setelah 3 bulan.
hari tetap akan.
Jadi artinya ada politik.
Yang satu sisi.
Seperti seolah tidak.
Dengan tidak menandatangani, tapi di sisi
Lain membiarkan itu jalan.
Nah, di kasus yang sekarang juga sama.
Ketika ditemui oleh beberapa pemimpin redaksi.
Pada waktu itu presiden kan juga mengatakan.
Jangan semua semuanya ke saya.
Nah, memang pada akhirnya.
Kewenangan ini diambil alih oleh Kapolri.
Tadi dikatakan oleh Mas Buset dan saya.
Setuju banget dengan begitu kan.
Kapolri itu seperti.
Mengatakan ya mereka.
Tes wawasan kebangsaannya ini.
Nggak ada masalah lah gitu.
Dan diperkuat juga kan oleh.
Pernyataan dari Kadif Humas bahwa.
Walaupun tidak lulus.
Ke-57 orang tersebut.
Sudah tidak diragukan lagi dalam.
Tapi kan kita tidak ingin kita.
Sekarang ini inginnya begini nih.
Presiden harus mengambil langkah yang
Lebih jelas, lebih clear gitu terkait dengan.
Twk, polemik.
dengan twk polemik twk dan lima puluh tujuh orang ini
Apa sebenarnya? Apakah presiden akan
Melakukan atau memenuhi rekomendasi.
Dari Ombudsman mengevaluasi hasil.
Keputusan pimpinan KPK, kemudian juga.
Mengambil alih persoalan.
Alih status kepegawaian menjadi ASN ini.
Sehingga semuanya jadi jelas gitu, Reinhardt.
Kalau sekarang ini kita seperti melihat.
Ya memang sih tidak semuanya harus.
Diselesaikan oleh presiden, tapi.
Setidak-tidaknya lembaga kepresidenan.
Itu bisa lebih clear.
Dalam persoalan ini. Apakah memang
Rekomendasi dari Ombudsman.
Atau bagaimana? Atau ya sudah.
Ini seperti sekarang diserahkan aja ke Kapolri.
Gitu kan. Tapi.
Tidaknya sampai sekarang kita masih menanti ya.
Seperti apa.
Ini sikap clear dari.
Istana terkait dengan polemik.
Di KPK dan 57 orang ini.
Oke, jadi ada kesamaan konsistensi ya.
Mas Revo dari Presiden di Undang Undang KPK.
Ketika itu ramai dan juga sekarang di kasus.
Polemik TWK ini. Oke, sekarang kemudian.
Yang juga menjadi pertanyaan, apakah kita juga perlu
Mendorong Kapolri untuk.
Sejauh mana follow up ini akan dilakukan?
Karena sudah disampaikan ke publik.
Sudah direspon oleh para pegawai KPK yang juga.
Beberapa hari lalu kami wawancara juga menyatakan.
Bahwa kami masih menunggu karena mereka adalah korban.
Masih menunggu apa sikap kepolisian begitu.
Apakah penawaran akan seperti apa?
Itu yang juga belum jelas ya Mas Revo.
Belum. Ya, semuanya ini yang sedang kita tunggu kan.
Kalau dalam penjelasan dari Kadif Humas.
Terakhir ya, penjelasan terakhirnya kan seperti itu.
Bahwa sekarang Kapolri memerintahkan kepada
Asisten sumber daya manusia ya di situ.
Untuk menyelesaikan proses alih.
Status kepegawaian ini dari KPK ke kepolisian.
Tapi kalau Kadif Humas mengatakan kan.
Mereka sangat dibutuhkan terutama dalam.
Dalam mengawal ya.
Mengawal anggaran anggaran terkait dengan.
Isu korupsi lah, terutama.
Anggaran COVID-19 yang demikian besar ini.
Dan pengadaan pengadaan yang lain gitu.
Artinya bisa jadi memang.
Ada clue di tempat.
Ke yang tidak terlalu jauh.
yang tidak terlalu jauh
Fungsinya dengan fungsi sebelumnya di KPK.
Tapi memang terus terang sampai sekarang kan.
Kita masih menunggu secara pasti.
Posisi apa yang ditawarkan.
Menjadi apa nantinya di kepolisian ini.
Dan bagaimana kemudian dengan level kepangkatannya.
Karena tadi disampaikan juga kan oleh Mas Budi Setiarso.
Bahwa angkatnya ini beragam.
Dari yang tinggi gitu ya.
Kalau di kepolisian atau di TNI.
Mungkin ada yang sudah perwira tinggi.
Ada yang perwira menengah, perwira pertama.
Dan mungkin level-level Bintara atau Tamtama gitu.
Itu nanti seperti apa ketika masuk ke dalam ASN di Polri ini.
Apa yang harus di apa tugas dan pokok dan fungsinya mereka di kepolisian.
Kemudian secara kepangkatannya seperti apa.
Ini semua yang sedang dinantikan.
Termasuk juga oleh teman teman ex pegawai KPK.

Mereka kan juga masih menunggu akan seperti apa.
Tawaran yang dari kepolisian ini secara detailnya ya.
Oke, baik. Mas Budi Setiarso, di tengah banyak pertanyaan.
Masih banyak pertanyaan dan juga penantian.
Bagi publik dan juga bagi media.
Setelah ini apa yang perlu kita soroti bersama?
Kita kawal bersama Mas Budi Setiarso.
Apakah selain kemudian sikap presiden dan juga penjelasan dari Kapolri,
Apalagi hal-hal yang memang perlu kita soroti setelah ini.
Karena tentu ada implikasinya baik ke KPK dan juga ke
kalau pun nanti ada perubahan
Kalaupun nanti ada proyek.
Rekrutan yang kita belum tahu akan seperti apa bentuknya.
Ya, ya. Oke, saya kira ada dua persoalan.

Kalau saya melihatnya ini sebagai ya tadi.
Games antara banyak pihak yang berkepentingan dalam hal masalah KPK ini kan.
Jadi mungkin kalau kita flashback sedikit dari 2019.
Jadi kan kalau saya yakin bahwa itu sebenarnya bukan inisiatif DPR saja.
Untuk merevisi Undang-Undang KPK.
Tapi ini juga ya dalam hal ini kan DPR disusun juga oleh pemerintah gitu kan.
Dan kalau kita melihat.
Waktu itu peran Menteri Hukum juga sangat sentral.
Dan Menteri Hukum kan ini juga merupakan bawahannya Pak Presiden begitu ya.
Dan ini juga sisi politik yang lain gitu.
Bagaimana kita bisa melihat di permukaan.
Tapi di belakangnya saya kira ada permainan permainan politik untuk merevisi undang-undang KPK ini ya.
Dari yang seharusnya lembaga independen menjadi di bawah unsur atau klaster dari eksekutif gitu kan.
Nah, tapi sisi politik ini akan menjadi sangat menarik.
Bagaimana problem atau isu TWK ini yang sudah sangat menarik perhatian publik bisa diselesaikan dengan juga gaya politik kan.
Kalau gaya teknis hukum kan mestinya itu sudah.

Itu saya kira jalan yang paling mudah ya.
Jalan yang tidak politis, tapi jalan hukum.
Kalau ini jalannya melingkar, ini kan berarti bagian atau games dari politik kan.
Orang menunggu-nunggu ini yang akan ditawarkan, posisinya di mana.
Apakah mereka masih bisa menjadi penyidik dengan status sipil gitu ya di dalam?
Apakah 58 orang ini nanti akan ditempatkan di satu keranjang yang sama atau menjadi juru bayar saja misalnya di satu institusi di kepolisian, di bawah kepolisian.
Ini adalah games yang kita sendiri betul-betul belum paham ujungnya gitu ya.
Dan itu jauh semakin menjauhkan penyelesaian menjadi dari teknis hukum gitu.
Padahal ya jalannya sudah gampang.
Sudah disediakan oleh Ombudsman maupun Komnas HAM.
Itu tempuh hajar.
Tapi kan sekarang udah lewat gitu.
Sudah ada PHK gitu ya untuk 50.
Dan itu artinya belum dicalonkan.
Dan saya kira ini adalah bagian game dari politik ya.
Nah, yang kedua adalah dalam perspektif ketenagakerjaan ya.
lima puluh delapan orang ini adalah manusia juga
Orang yang punya kewajiban terhadap keluarganya.
Orang yang punya hak hidup dan mendapatkan pekerjaan.
Dan mereka adalah orang-orang yang berkompeten.
Orang-orang yang saya kira mungkin banyak orang berbeda pendapat.
Saya melihat ini adalah orang-orang yang berintegritas tinggi gitu ya.
Dengan melihat rekam jejak mereka dalam pemberantasan korupsi gitu.
Ini adalah persoalan ketenagakerjaan yang juga harus diselesaikan.
Dan mereka punya hak saya kira untuk menerima atau menolak tawaran dari.
Apa ya kepolisian dalam hal ini ya.
Yang sampai sekarang juga kita belum tahu detailnya.
Jadi yang perlu kita lihat adalah kalau menurut saya bagaimana kita terus mendorong agar penyelesaiannya ya.
Jangan menggunakan penyelesaian politik, tapi penyelesaian hukum gitu.
Penyelesaian yang sistem ketatanegaraan kita ya.
Ini dua lembaga ini perlu disampaikan ke publik ya bahwa Ombudsman dan Komnas HAM itu bukan NGO.
Bukan LSM gitu ya.
Ini adalah dua lembaga negara yang juga punya basis kuat gitu dalam sistem ketatanegaraan kita.
Jadi kalau mereka mengeluarkan regulasi, ya itu seharusnya dituruti gitu.
Sebagai bagian dari etika antar hubungan antar lembaga.
Nah, ini saya kira ada dua ya.
Yang pertama sisi kita berharap agar penyelesaiannya tidak secara politis.
Yang kedua, kita juga harus menghormati dan.
Hak-hak dasar dari 58 orang ini tetap terpenuhi.
Dipenuhi oleh negara. Itu mungkin yang perlu saya sampaikan, Mas. Baik.
Menarik, menarik Mas Budi Setiarso, Mas Revolusi Riza.
Kita dorong itu, bagaimana kemudian sikap pemerintah, sikap semua lembaga yang terkait ini untuk menyelesaikan ini tidak dengan jalur politis.
Tapi kemudian juga lewat jalur jalur yang seharusnya, yang tadi juga sudah kita bahas.
Dan kita tunggu sikap dari sekali lagi Presiden mungkin atau dari Kapolri untuk menjelaskan apa kemudian follow up setelah.
Menyampaikan ke publik tawaran terhadap ex pegawai KPK ini.
Terima kasih banyak Mas Revo, Mas Budi Setiarso sudah bergabung dalam editorial view yang sangat menarik pada malam hari ini.
Terima kasih, selamat malam, sehat selalu.
Kami akan segera kembali saat lagi tetap di CNN Indonesia Newscast.